Ke salah satu negara tetangga melakukan pengecekan karena memang ada informasi saudara HM itu di sana ada di masjid, ya, jadi apa namanya, masjid. Berebut. Kami sudah cek di sana.
Ada juga yang bilang dia itu ada di gereja, kita sudah cek ke sana.
Ada juga yang tinggal di apartemen, kami sudah cek ke sana, di satu negara tetangga.
Tapi sampai saat ini belum ditemukan.
Jadi kami juga memohon bantuan kepada rekan-rekan jurnalis ataupun juga masyarakat Indonesia, baik yang ada di Indonesia maupun
Apabila mengetahui informasi terkait saudara HM, mohon disampaikan kepada kami.
Tapi Pak, ketika tim sampai ke lokasi kayak gitu, pastikan ya tanya-tanyalah ke orang di lokasi gitu.
Ada nggak sih maksudnya petunjuk bahwa
Oh iya, pernah ada orang.
Seperti ini yang mirip ciri-cirinya kayak Harun Masiku di masjid.
Ada titik terang mungkin pas saat mendatangi lokasi-lokasi yang disebut itu. Ya.
Jadi gini, kita bekerja sama dengan ombudsmannya sana.
Jadi yang menangani masalah korupsi di negara tetangga kita itu di Ombudsman.
Kita juga berkoordinasi dengan lembaga-lembaga anti korupsi yang ada di negara-negara tetangga lainnya.
Yang concern terhadap masalah tindak pidana korupsi.
Kita sudah sampaikan karena memang.
Notisnya sudah ada.
Dan itu juga sudah menjadi DPO juga di negara-negara lain dengan red notice itu.
Kemudian kita tanyakan ke orang-orang yang ada di situ.
Dan kita juga bekerja sama dengan aparat penegak hukum yang ada di sana.